Saya telepon sama apa makanya? Aibtu siapa? Yang polisi tadi.
Tadi saya bicara dengan Kanit Deni.
Ya di Bandung, bukan di Tomohon. Ya.
Ada hal yang menarik.
Dia bilang kasus ini rupanya sudah dilimpahkan dari 2016.
Hampir semua 8 orang yang ketangkap ini.
Pada saat di BAP pertama.
Bau limpah ke kejaksaan, mereka merubah BAP-nya.
Manusia normal pun nggak mungkin.
Berarti benar itu ada 3 orang.
Dari penafsiran kita sebagai ahli hukum.
Karena pada saat di BAP kan terpisah.
Tapi pada saat dilimpahkan ke kejaksaan.
Ada pengaruh di sini sehingga tiga.
Tidak jelas, padahal itu harusnya.
Di BAP itu ada. Ya. Dan yang kita
Jadi himbauan kami kepada
Tidak beres di penyidikan di awal.
Dan itu bersamaan semua dalam BAP terpisah.
Tapi kemudian kok bisa BAP di BAP berikutnya?
Pada saat di BAP akhir, pada saat pelimpahan mereka merubahnya.
Seolah-olah menyangkal bahwa keterlibatan tiga orang ini.
Saya Yasir Neneama. Saksikan.
Program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lain.
Kompas TV, independen, terpercaya.